Tante, sekarang itu kan pekerjaannya Lia udah kelar. Berarti boleh dong kalau saya ngajak pergi Lia. Boleh kan?
Sekarang kita temui Lia ya. Yuk.
Kamu boleh tinggal bersama kita di sini.
Ya kan, Pa?
Tante Ingrid ngizinin Lia tinggal di sini?
Iya, kamu dengar sendiri kan kata-katanya?
Pak, makasih ya, Pak.
Lia, kamu gak perlu terima kasih sama Papa.
Karena ini sudah tugas Papa.
Dan mulai sekarang.
Kamu nggak perlu takut.
Atau khawatir lagi.
Karena Papa ada di sini bersama kamu.
Untuk ngejaga dan ngelindungin kamu.
Jadi beneran ya apa yang gue denger dari papa?
Lo bakalan pindah ke sini.
Iya, pokoknya mulai hari ini kita bakalan kayak kehidupan kakak ade, Mer.
Ha, yes! Beneran, Li, gue seneng banget.
Pete.

Buat Tante Ingrid.
Sebagai tanda terima kasih kan?
Mantep.
baau busuk apa sih
Aduh, Mama tuh gimana sih?
Ada juga baunya.
Mama lihat tuh.
Si Lia.
Enak banget. Mama cobain deh.
Nasi goreng pete.
Dasar bocah kampung.
Pantes aja seisi rumah bau busuk semua.
Ini sebagai tanda terima kasih dari Lia.
Soalnya kan tante udah mau izinin Lia tinggal di sini.
Lia, kamu tuh bener-bener anak yang baik sekali.
Kamu gak pernah lupa untuk terima kasih.
Sama orang yang sudah berbuat baik sama kamu.
Papa bangga sekali sama kamu.
Lihat aja nanti kalau semua sudah pergi.
Aku hukum dia sampai dia tahu rasa.
Ma, aku berangkat dulu ya.
Juan juga, mah.
Saya berangkat dulu ya, Ingrid.
Sekali lagi terima kasih karena sudah terima Lia.
Jangan sungkan gitu dong, Pa.
Dia pikir aku bisa menerima anak haram itu begitu saja.
Di sini itu keluarga terhormat.
Bukan keluarga kampungan seperti keluarga kamu dulu.
Di keluarga ini.
Tidak ada yang suka makanan yang berbau busuk.
Apalagi nasi goreng peti seperti ini.
Saya tidak butuh maaf kamu.
Dan untuk menebus kesalahanmu ini.
Aku akan beri hukuman buat kamu.
Untuk hari ini, kamu tidak usah kerja.
Kamu yang menggantikan semua pekerjaan di rumah ini.
Kamu bersihkan seluruh rumah ini.
Kamu pel, kamu lap, sampai mengkilat.
Dan kamar mandi harus benar-benar bersih.
Oh, kamu juga harus bersihkan genteng rumah ini.
Dan jangan lupa.
Saat saya kembali di rumah ini.
Semua harus.
ia harus bersih
ia harus bersih
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
Apa?
Jadi Tante Ingrid itu nyuruh kamu ngelakuin ini semua dan harus selesai dalam waktu 2 jam.
Lia ini tuh udah bener-bener gila, tau nggak?
Aku harus lapor sama Om Yos.
Eh, jangan, Ri.
Li, tapi kamu tuh gak boleh diem kayak gini.
Udah, nggak apa-apa.
Aku udah biasa kok kerja keras kayak gini.
Udah, aku tuh udah bersyukur bisa tinggal di sini.
Aku gak mau Papa Yos sama Tante Ingrid berantem lagi gara-gara aku.
Ya udah, tapi ada satu syarat.
Syaratnya aku boleh bantuin kamu untuk menyelesaikan pekerjaan kamu.
Dalam waktu 2 jam pasti belum selesai.
Dan rumah masih kotor semua.
Dengan begitu aku punya kesempatan menyiksa anak gembel itu.
Sekarang itu kan pekerjaannya Lia udah kelar.
Berarti boleh dong kalau saya ngajak pergi Lia.
Gilang, aku bawain brownies buat kamu.
Aku tahu kamu pasti suka kan?
Kita cobain yuk.
Aku baru aja kelar makan.
Kamu udah makan?
Aku punya dua tiket.
Ini untuk kita berdua.
Kamu kenapa baru bilang sekarang?
Barusan Icon telepon.
Dia bilang dia baru beli dua tiket untuk nonton bola.
Aku gak enak mau nolak.
Terus gimana dong?
Itu pasti cuma alasan kamu doang kan?
Enggak, beneran ini serius.
Apa perlu aku telepon Icon?
Kayaknya barusan aku telepon.
Handphonenya mati deh.
Kalau emang kamu gak mau pergi sama aku.
Aku nggak mau ngasih harapan palsu ke kamu.
Kenyataannya perasaan aku tuh udah berubah.
Dan aku mohon kamu ngerti.
Aku udah capek lo bikinin buat kamu.
Aku mau banget makan itu.
Dan kamu tahu itu favorit aku kan.
Dokter bilang aku nggak boleh makan coklat karena aku alergi.
Ternyata bukan perasaan kamu aja yang berubah.
Selera makan kamu juga udah berubah.
Kamu dengerin aku. Terkadang waktu bisa merubah.

Sampai jumpa.
terkadang waktu bisa merubah segalanya